Rumah Kertanegara Jakarta untuk mengikuti jalannya konferensi pers dari Ketua Umum Partai Gerindra.
Baik, pertama-tama terima kasih ya saudara-saudara, kawan-kawan dari media sudah menunggu lama.
Tadi kami kumpul tadi hadir calon gubernur Jawa Barat, calon wakil gubernur dengan tim suksesnya.
Termasuk tadi juga hadir Pak Ahmad Herawan dan Ibu memberi masukan-masukan dan kita mendengar laporan perkembangan dari kampanye.
Kami sangat berterima kasih di tengah kesibukan mereka datang semua. Kita membahas masalah-masalah yang penting.
Nampaknya kampanye berjalan dengan baik, kita sangat optimis, asesmen kita sangat baik.
Jadi saya kira itu yang bisa saya sampaikan kepada saudara-saudara. Kita berharap pemilihan kepala daerah sebagai wujud dari demokrasi akan berjalan dengan lancar.
Dengan aman, dengan rukun, dengan damai, dengan tidak ada penyimpangan, karena demokrasi adalah sangat-sangat penting bagi kehidupan bangsa kita.
Demokrasi harus diwujudkan dengan pemilihan yang bersih dan yang damai.
Saya kira itu dari saya.